Tadi mengenai rusuk, oke. Nanti kita akan terangkan satu-satu ya. Apa tuh dari rumah sakit semua penjelasannya ada lengkap semua, mana tuh? Itu yang hidung dulu. Jadi memang ini bukti medis bahwa memang secara medis bermasalah. Dia punya menerangkan semua bahwa sampai hari ini dia belum bisa full kerja akibat.
KDRT tersebut, yaitu masih ada retak di rusuknya, masih kontinu dirawat. Oke. Terus.
Oleh penyidik juga ada tadi hal yang sangat terbaru, katanya si Ferry itu kirim surat ke
Ke penyidik dengan mengatakan, saya masih cinta, saya mau ketemu Vena, minta polisi dipertemukan.
Tentu polisi bertindak fair. Tadi suratnya ditunjukkan kepada Vena.
Vena menjawab tegas, no, saya tidak mau ketemu lagi. Jadi isu-isu di luar bahwa
Perdamaian akan dibuat itu tidak benar. Benar nggak? Nggak akan berdamai.
Artinya tidak akan berdamai secara hukum.
Itu tadi yang inti pokok dari semua yang dibahas dalam BAP.